Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berbekal keuletan, kegigihan, dan kedisiplinan.
Seorang kakek tamatan sekolah dasar di Kabupaten Blitar.
Mampu menciptakan alat pengolah limbah plastik.
Menjadi tiga jenis BBM berbeda.
Yakni premium, solar, dan minyak tanah.
Dengan harga lebih murah dari harga umumnya.
Alat yang dinamakan destilator limbah plastik ini
Mengantarkan sang penciptanya meraih penghargaan di tingkat provinsi.
Diproduksi sejak tahun 2009.
Puluhan mesin yang disebut desilator plastik ini.
Juga telah dipesan hampir di seluruh Indonesia.
Inilah alat pengolah limbah plastik menjadi bahan bakar minyak.
Atau BBM hasil karya Muriani.
Kakek tujuh cucu tamatan sekolah dasar ini.
Belajar secara otodidak untuk menciptakan destilator pengolah sampah plastik ini.
Alatnya yang menampung 10 kg plastik.
Mampu memproduksi 10 liter tiga jenis BBM.
Di antaranya premium, solar, serta minyak tanah.
Proses produksi destilator penghasil BBM ini.
Diawali dengan memilah limbah kantong plastik dan dijemur hingga kering.
Sampah plastik kemudian dimasukkan dalam lubang produksi.
Ditutup rapat kemudian dibakar dengan suhu hingga 200 derajat Celcius.
Setelah 4 jam, mesin berpori ciptaan warga Karangan Kecamatan Wlingi.
Kabupaten Blitar ini mampu menghasilkan tiga jenis BBM berbeda.
Yang siap digunakan.
Awalnya, BBM hasil olahan ini dipasarkan Muryani.
Untuk mesin bajak petani dan pengguna sepeda motor di sekitar Blitar.
Harganya yang lebih murah dari harga BBM umumnya.
Membuat premium plastik ini banyak diburu pelanggan.
Salah satunya adalah Nur Ali, pengusaha telur puyuh.
Rasanya seperti apa, Mas, kalau diisikan ke motor?
Seperti bensin-bensin pada umumnya.
Bedanya sini juga lebih murah daripada di pom bensin gitu.
2 hari sekali beli ke sini, 2 hari sekali.
Ide membuat destilator plastik ini terinspirasi dari pekerjaan sehari-harinya.
Sebagai petugas kebersihan di Kelurahan Wlingi.
Dan bapak empat anak ini pun sukses menciptakan alat yang mengantarnya.
Memperoleh penghargaan di tingkat Jawa Timur di bidang energi.
Nah, di situ solarnya 6 liter.
Bensinnya itu 2,5 liter.
Minyak tanahnya 1,5 meter.
Dalam sehari, alat ciptaan Muriani ini mampu menyuling sampah plastik menjadi BBM dua kali.
Dan membutuhkan waktu sekitar 4 jam.
Untuk BBM ciptaan Muriani jenis premium dijual Rp7.000 per liternya.
Untuk solar dijual Rp6.500 per liter.
Sedangkan minyak tanah dijual Rp9.500 per liter.
Saat ini, Muriani masih mengurus perizinan untuk membuat hak paten atas alat ciptaannya tersebut.
Selain mengolah BBM plastik,
Muriani yang dibantu dua temannya ini.
Juga mengolah sampah menjadi pupuk organik untuk menyuplai kebutuhan petani di sekitarnya.